Aku jamin mulai sekarang tidak akan ada yang bisa menyakiti kamu lagi, adikku.
Aku bukan mencemaskan diriku, Raka. Tapi aku sedang mencemaskan putraku Surawisesa.
Di mana keberadaannya sekarang dan bagaimana keadaannya?
Aku benar-benar cemas.
aku benar benar cemas
Kamu tenang saja, adikku.
Nanda Prabu Surawisesa adalah orang yang sangat begitu hebat.
Dia pasti bisa menjaga diri, adikku.
Pati Raka bodoh.
Sekarang sudah mati, adikku.
Tidak akan ada yang bisa mengejarnya lagi.
Tidak akan pernah ada, adikku.
Percayalah kepadaku.
Semoga putraku baik-baik saja.
Aku butuh minuman.
Dan aku butuh makanan.
Dewata Agung.
Apa yang sudah terjadi?
Sepertinya dimakan binatang buas.
Ayo kambing makan, makan. Ayo kambing makan terus, ayo, ayo. Ayo kambing makan terus, terus, terus, ayo.
Terus, terus, terus makan, ayo terus.
Kalian ini jangan diganggu. Pergi sana.
Dasar.
Kami datang membawa makanan untukmu.
Aku harus pergi dari sini.
Pada hari ini kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sebab kerajaan Pajajaran telah diselamatkan dari orang-orang yang zolim.
Dan hari ini pula kita mengadakan upacara pengangkatan kembali Ayahanda Prabu Siliwangi.
Sebagai Raja Pajajaran.
Kita mengadakan upacara pengangkatan kembali Ayahanda Prabu Siliwangi.
Sebagai Raja Pajajaran.
Lari ke mana dia?
Dia pasti di sekitar sini.
Dia pasti masih di sekitar sini.
Kalau dia ketangkap lagi,
Kita gantung aja dia.
Dia di sini.
Bakal nyepeng amanah.
Di Pajajaran deui.
Sebelum Ger Prabu duduk di singgasana.
Kula bakal ngasih.
Sanes mama tahan ngojay kameri.